Sekarang jadi berantakan kayak gini ya Allah ya.
Ada siapa ya?
Kalau bisa saya pulangnya sekarang juga.
Saya merasa saya udah enakan kok.
Ibu harus selesaikan pengobatannya dulu.
Karena saya khawatir akan terjadi sesuatu.
Karena kondisi ibu saat ini.
Tapi Dokter Fahri meminta saya untuk.
Gak usah dihubung.
Kamu shock kalau aku tahu, hah?
Ini semua salah kamu, Mas.
Kenapa kamu jatuh cinta sama dia?
Padahal kamu tahu kalau cuman aku satu-satunya perempuan.
Ya, ini Dokter Fahri Anggara.
Saya di depan ruang Cempaka.
Tolong ke sini sekarang. Thank you.
Sekarang kamu malah telepon orang lain dan kamu cuekin aku.
Tolong bawa orang ini keluar dari rumah sakit.
Dia sudah teriak-teriak mengganggu pasien lain.
Ibu mari ikut kami, Bu. Lepasin.
Tolong kerjasamanya, Bu.
Saya bisa sendiri.
Kamu dengar ya, Mas.
Kalau kamu menolak aku,
Maka gak ada satupun yang bisa memiliki kamu.
Kamu lihat aja.
Apa yang akan aku lakukan ke Dewi?
Pokoknya itu harus dapet, karena itu penting banget.
Ya iya sekarang. Mumpung dia lagi kerja, dia nggak ada di rumah, kamu geledah rumahnya.
Tapi kalau ada yang berani menghalangi kamu, kamu habisi saja.
Salah apa dia?
Dewi, Dewi, Dewi terus, Mas.
Kamu belain aja terus perempuan itu.
Gak usah ngeles deh.
Jawab pertanyaan aku.
Ngaku aja, Nis. Kamu tuh ada hubungannya sama kecelakaan mama kan?
Atau jangan-jangan kamu pelakunya?
Ingat ya, Nis.
Kalau aku sampai bisa mendapatkan buktinya, aku nggak akan segan-segan masukin kamu ke penjara.
Kamu mau laporin istri kamu sendiri ke polisi?
Kamu penjarain istri kamu sendiri.
Aku harus tenang.
Mas Bobi gak akan bisa temukan bukti apa-apa.
Karena aku yakin buktinya pasti ada sama Fahri.
Jadi aku harus segera bertindak.
Jangan sampai Fahri bisa melaporkan aku ke polisi.
Kamu nyusahin Mas Fari.
Perempuan penyakitan kayak kamu, kamu berharap ke Mas Fari, laki-laki yang bugar dan sempurna kayak gini.
Kamu itu nggak pantas untuk Mas Fari.
Gak pantas untuk Mas Fahri.
Atas peristiwa tadi, kamu jangan.
Jangan dengerin omongan Reva.
Nih, kamu belum.
Kamu belum habis makannya.
Ah, masih hangat nih kok.
Makan dikit lagi, oke?
Udah Dewi, kamu makan dikit lagi.
Kamu makan dikit lagi, habis itu kamu bisa minum obatnya ya.
Sepertinya kamu lebih baik kembali kerja, Mas.
Kamu juga sibuk pasti.
aku juga mau istirahat
Aku juga mau istirahat.
aku juga mau istirahat
Aku akan berikan kamu waktu untuk kamu sendirian.
Aku tahu kamu perempuan yang kuat.
Kuat.
Aku tahu kamu tidak akan pernah mendengar apa yang dikatakan Reva tadi.

Silakan Ibu pergi dari sini.
Ayo.
Masa aku kalah sama orang penyakitan?
Aku gak akan biarkan.
Kamu lihat aja, Mas Fari.
Aku akan bikin Dewi semakin menderita.
Aku harus bisa gerak.
Aku harus bisa sembuh.
Aku harus bisa beritahu seseorang.
Bahwa Nisa adalah pelakunya.
Aku tidak akan merasa.

sampai jumpa di video selanjutnya
Sudah mendengar kabar terakhir tentang Ibu Dewi.
Dia sekarang dirawat di ruang Cempaka.
Anda terlihat lelah sekali.
Lebih baik Anda istirahat di rumah atau ganti baju.
Anda kan masih harus tugas lagi.
Ya, jangan khawatir.
Saya akan visit Dewi dan pastikan kondisinya membaik.
Terima kasih, Prof.
Ya udah kalau gitu saya langsung aja kalau gitu ya.
Nanti ketemu.
Gitu ya. Oke, makasih dok.
Bang, udah ketemu belum?
Kagak, kagak ketemu.
Ya udah lo cari ke dalam sono.
Ya Allah, tadi pergi gak ke mana apa?
Kenapa sekarang jadi berantakan kayak gini ya Allah ya.
Ada siapa ya?
Tapi Ibu Dewi, kondisi Ibu.
Kalau bisa saya pulangnya sekarang juga.
Saya merasa saya udah enakan kok.
Tapi saya sarankan ibu harus selesaikan pengobatan ini dulu.
Karena saya khawatir akan terjadi sesuatu.
Karena kondisi ibu saat ini.
Tapi Dokter Fahri meminta saya untuk.
Gak usah dihubungkan dengan dokter Fahri, dok.
Ini kan badan saya.
Saya yang berhak menentukan pengobatan apa yang harus dilakukan terhadap.